Ternyata lama-lama di udara enak juga ya.
Gue jadi lebih gak takut sama ketinggian.
ternyata lama lama di udara enak juga ya
Katanya tadi dia ke salon, kan?
Dia bilang katanya sih mau tampil paling cantik.
Kan mau ketemu sama Gio.
Ya udah, kalau gitu sekarang kita makan dulu yuk.
Aku tahu ada restoran baru yang enak banget.
Tadi kita di mall sudah makan.
Itu kan makan siang, bukan makan sore.
Sekarang makan sore, yuk, yuk.
Ya ampun, Rangga, kamu kok naik tinggi sekali, Nak?
Itu anak kecil.
Apaan tuh? Paling cuma anak kecil iseng.
Ya, dia manjat kayak gitu kasihan ibunya tuh.
Hah? Permadani terbang?
Nah, Dek, tolong anak ibu. Tolong anak ibu.
kecil kecil lebaran dulu

buat buang dong
Dek, kamu jangan naik ke situ lagi ya.
Iya, terima kasih ya.

Kamu benar-benar penyelamat, Nak.
Sekarang kita mau ke mana, Kak?
Udah tenang aja.
Siapa yang mau keliling danau?
Nggak pakai nyebut. Tapi bayarnya dulu. Kalau untuk adik-adik, 5.
Bi.
Bibi, Bibi, sini, sini.
Mungkin dibawa. Yaudah, sana, sana, sana. Mami, Mami, Mami, Mami. Mami, shh. Gimana? Cepat, cepat. Aduh. Pelan. Papi. Apa? Saya belum pulang, Pi. Mami khawatir. Jangan-jangan saya benar-benar.
Salah mami sih, kamu sih. Heran.
Sheryl kabur dari rumah.
Ya ampun, Papi.
Anak perempuan kok liar banget.
Jadi dia kabur karena mau ketemu sama Gio.
Ini keterlaluan, keterlaluan papi.
Jeng, kita berdua bisa jelasin kok.
Har, saya merasa tersinggung.
Dan saya sangat merasa diremehkan oleh anak kamu.
Cio, kita pulang.
Om, jadi ini yang namanya Sheryl.
Iya, itu anak Om Sheryl.
anak anak tante juga
Itu kan cewek yang tadi, mah.
Gio, kita ke sini bukan untuk dipermalukan.
Dan, tunggu, tunggu, tunggu.
Lupakan semua usaha perjodohan ini, Har.
Karena menurut saya,
mulai sekarang persis kita harus berhati hati
Ayo, Ji.
Pi, Papi nggak jantungan lagi kan, Pi?
Papi jangan keluar.
Papi perlu nafas buatan.
Papi bisa aja.
Kamu kan heran.
Katanya kampus buang.
Ih, Papi jangan acting ah. Orang udah pulang.

Ternyata lama-lama di udara.
Gue jadi lebih gak takut sama ketinggian.
Apaan tuh rame-rame?
Berani. Turun dong. Cepet. Aduh. Aduh, aduh.
Tahu.
Lihat tuh, ada kerumunan orang. Kenapa ya, Jo? Itu.
Apaan tuh? Permadani, ayo cepet turun.
Ada tabrak lari, Dek.
Tabrak lari, kenapa nggak dibawa ke rumah sakit?
Justru itu banyak mobil yang lewat tapi nggak mau berhenti.
Kalau gitu angkat aja ke permadani saya, biar saya yang bawa ke rumah sakit, Pak.
Adek ini malah bercanda. Ada orang kecelakaan.
Kok malah bercanda?
Saya nggak bercanda, Pak. Saya serius.
Yaudah yuk kita angkat.
jangan nangis ya bu

ini yang harus diberikan pak

Buset.

ini yang harus diberikan pak

Aku.
Muter.
ini yang harus diberikan pak

Aku
Jangan.
Bisa, Bu.
Tenang, Bu.
ini yang harus diberikan pak

Administrasinya.
Saya.
ini yang harus diberikan pak
Sebentar.
Sebentar ya, Sus. Tolong kamu.

Tapi, Kak.

Aja, sebentar doang.
ini yang harus diberikan pak
Jam, ya.
Jangan lupa ya beli.
Jangan nangis dong, Bu.
Wah. Yep.
Ke mana sih?
ini yang harus diberikan pak
Mondar mandir.
Mundar mandir.
Ribut aja.
ini yang harus diberikan pak
Anak sama
orang yang sama ada
Halo? Sherry!
orang yang sama ada
Mana Daddy?
Aduh.
apalagi ber ellin
Cepetan pulang.
apalagi ber ellin
terima kasih atas kepada bertauga ini guerra tua
Untuk
pokoknya mami pengen kamu cepet pulang
Mami apa-apaan sih?
Lu kok ditutup?
Papi, Papi tahu nggak?
Charlie itu sekarang lagi butuh uang 500.000, Pi.
Dan kita disuruh naruh ke amplop.
Terus amplopnya disuruh naruh ke atas genteng. Hah?
Di atas genteng.
Yang naik ke genteng.
Ya papi lah.
Kalau papi kambuh gimana?
Gue tahu lebih awal.
Yang mau dikenalin ke gue.
Sama dengan cewek yang ada di mall itu.
Gue cuma bisa berharap.
Bisa ketemu lo lagi, Sheryl.
Udah ditaruh di atas genteng belum?
Ya udah, Mami nggak ngeliat nih tangan Papi sampai kotor kayak gini. Hah?
Untung aja papi nggak sakit jantung di atas sana.
Mami tuh yakin Sheryl nyuruhnya naruh di atas genteng sana. Yakin?
Aduh, Papi, ya yakin dong.
Orang saya pesennya begitu kok.
Ya, bukan apa-apa sih, Mi.
Mami kan tahu sendiri, Sheryl itu dari kecil kan takut sama ketinggian.
Itu dia, Pi. Mami juga nggak habis pikir.
Mami curiga, Pi. Jangan-jangan si Harry itu diculik.
Dan penculiknya itu nyuruh Sheryl buat telepon kita.
Kita nggak boleh tinggal diam, Pi. Kita harus segera lapor polisi.